Beda lagi dari sepak bola dalam negeri, manajemen Bali United secara resmi menggelar pisah sambut pelatih kepala tim Serdadu Tridatu.
Pelatih Indra Sjafri yang kini menjadi arsitek tim nasional Indonesia U19 digantikan mantan asisten Alfred Riedl di timnas Hans Peter Skale.
Berbeda dengan pergantian pelatih pada klub lain di tanah air, Bali United memiliki cara yang cukup elegan.
Yakni dengan menggelar prosesi pisah sambut dengan kedua pelatih.
Dalam kesempatan ini, sejumlah supporter Bali United juga sempat hadir dan menyaksikan langsung prosesi pergantian ahli racik tim Serdadu Tridatu.
Sebelumnya, Bali United dilatih oleh Coach Indra Sjafri selama sekitar 2 tahun.
Pelatih ini membuat fondasi hingga masuk tahun ketiga yang juga menjadi target tahun prestasi.
Indra Syafri digantikan pelatih asal Austria, Hans Peter Schaller.
Pelatih ini bukan sosok yang asing dengan sepak bola Indonesia.
Pasalnya, selain sempat melatih sejumlah klub tanah air,
Ia juga sempat dipercaya sebagai asisten pelatih.

Responsibilities. Kesan saya pertama terhadap Coach Peter adalah beliau dengan banyak pengalaman, experience, dan beliau juga paham sepak bola Indonesia.
Dengan bergabungnya Peter menjadi pelatih kepala di Bali United,
Maka PR terbesar telah menantinya.
Ia harus bawa Serdadu Tridatu mengarungi Piala Presiden dengan laga pertama melawan Sriwijaya FC.
Nandang Risade Astika, Kuta Bali.